Pelaku tabrak lari yang menewaskan seorang produser sebuah televisi swasta yang sedang bersepeda telah ditetapkan polisi sebagai tersangka.
Ia terancam kurungan penjara selama 5 tahun lebih.
MJ, seorang pengacara, sedang mengendarai mobil SUV hitam bernomor polisi B 2765 SBM saat menabrak pengendara sepeda bernama Sandi Syafiq.
Hingga meninggal dunia di Jalan Gatot Subroto, Jakarta Selatan.
Tersangka yang merasa takut dihakimi massa langsung melarikan diri.
Saat ini kepolisian melakukan penahanan oleh tersangka guna menjalani pemeriksaan lanjutan di Subdit Gakkum Ditlantas Polda Metro Jaya.
Kita akan melakukan pemeriksaan, kita lakukan penahanan kepada beliau malam ini.
Sampai besok kan ini masih pemeriksaan juga.
Jadi diberikan 1 kali 24 jam, kemudian lakukan penahanan.
Ya, tersangka sudah. 310. 310.
undang undang nomor dua tahun dua ribu
2009.